Seorang polisi berpangkat Bribka di Kupang, Nusa Tenggara Timur diduga membunuh istrinya lalu melarikan diri.
Jasad korban ditemukan oleh anaknya sendiri.
Justina Baci Matilda Saleh ditemukan tewas di dekat pintu rumahnya pada pukul 5 pagi.
Saat ditemukan, jasad Justina bersimbah darah dan terbungkus tikar.
Polisi menduga Justina dibunuh suaminya sendiri.
Yanuarius Tahu, polisi berpangkat Bripka yang bertugas di Sumba Barat.
Saat melakukan olah tempat kejadian perkara, polisi sulit menemukan alat yang digunakan pelaku untuk membunuh.
Kepada polisi, sang anak mengaku ayahnya kerap memukul ibunya.
Sementara adik Justina, Yanuarius, pernah mengancam akan menghabisi istrinya karena mencurigai sang istri berselingkuh dengan ayah kandungnya.
Kotong datang ame ini Yusin ini, suruh ame bawa pi di Kamia atau di Katong sana, suruh masa keluar dari ini rumah. Karena dia curiga ini apa dengan dia pung bapa. Kan dia ini dia menangis karena kasih bangun itu kotong mau.